Saya minta sedekahnya.
Tidak ada sedekah-sedekahan.
Sekarang kamu cepat pergi.
Belum pernah Papa marah seperti ini.
Seluruh harta papa yang papa kumpulkan bertahun-tahun.
Ludes begitu saja.
Kendalikan emosi.
Sudah berapa puluh kali kamu berurusan dengan polisi?
Yang membuat nama keluarga ini hancur.
Dia besar kepala. Kita ke mana lagi nih? Ya, yang pasti kita pesta lagi. Ya. Buat teman, pesta lagi. Halo. Ben, kalau kamu tidak kembalikan modalku, saya akan pakai caraku.
Proyeknya kan rugi, Pak. Saya tidak mau tahu. Waktu kamu ngajak kerjasama, yang kamu bicarakan adalah.
Pembagian keuntungan. Hancur. Habis semuanya. Ada apa, Pak? Seluruh aset perusahaan kita disita.
Perbuatan bodoh yang kamu lakukan menganiaya diri kamu sendiri.
Erwin, kamu kembalikan ke tempatnya atau Papa lapor polisi.
Semoga Allah memberikan jalan keluar buat kita.
Ini barang pesanan lo.
Paten, kelas 1.
Sebagai penagih hutang, pantang kami pulang dengan tangan kosong.
Saya janji, minggu depan akan saya lunasi semuanya.
Kalau begitu, Bapak tanda tangani surat pernyataan ini.
maria dua minggu lagi
Menginap di mana lagi kamu semalam?
Biar Mama saja yang menasehati Erwin, Pak.
Anak ini tidak perlu dinasihati lagi.
Tapi langsung diajar. Tahu kamu?
Menyelesaikan masalah dengan kekerasan.
Hanya menimbulkan masalah baru.
Mama tahu kan?
Bagaimana kondisi kejiwaan saya saat ini? Bagaimana?
Percayakan penanganan Erwin kepada saya.
Lakukan.
Tapi kalau sampai anak ini masih menjengkelkan.
Lihat saja akibatnya. Turun lu. Lu, Win. Lu balikin kagak duit gue? Duit haram aja lu. Ah, udah lu. Lu sini duit gue. Ah, Win, jangan, Win. Ah.
Ngapain cewek gue, ha?
Di sini.
Lu mau jadi jagoan di sini lo?
Banyak bacot lu anak baru.
Cabut lo. Awas lo.
lu mau jadi jagoan disini loh
kami mau berani jangan sama cewek
udah banyak pacot lu anak baru loh
siapa sih adiknya
Namanya dipermaluin depan umum, Gus.
Ya udahlah Mir, nggak usah dipermasalahin lagi.
Nggak akan ada gunanya.
Justru gue bakal bikin ini jadi pendek.
Biar dia melek. Lu mau nganter gue kan?
Ya udah deh. Tapi muka kamu nggak apa-apa?
Apa? Erwin ditangkap polisi?
Pak, sabar ya.
Saya minta sedekahnya.
Enak saja kamu minta sedekah.
Tidak ada sedekah-sedekahan.
Sekarang kamu cepat pergi. Pergi. Saya bilang.
Pergi! Pak, kenapa sih?
Papa marahin pengemis itu.
Sekarang ini kita bangkrut, Ma.
Harta kita sudah habis, ludes.
Apa salahku hingga Engkau berikan aku cobaan berat seperti ini?
Ya Allah, apa salahku?
Kalau memang ini semua betul-betul salahku, berilah petunjukmu.
Kalau Engkau memang Maha Pemaaf.
Maafkan semua kesalahanku, ya Allah.
Dan tolonglah kembalikan kehidupanku seperti semula.
Selama ini aku berusaha selalu dekat denganmu.
Tapi kenapa Engkau memberikan cobaan seberat ini?
Apa salahku, ya Allah?
Terima kasih ya Allah.
Atas segala yang telah Engkau berikan kepadaku.
Hidupku bahagia, ya Allah.
Saya minta sedekahnya.
sekarang kamu cepat pergi
Dengan segala karunia yang telah Engkau berikan ini.
Terima kasih ya Allah.
Anda pengemis yang kemarin datang ke rumah saya.
Bapak masih mengenali saya?
Kenapa Anda merasa puas?
Dengan hidup seperti ini.
Sampai jumpa.